Rumah Sakit TNI Angkatan Laut RSAL Mintohardjo, Jakarta Pusat ditunjuk sebagai rumah sakit penyelenggara tes kesehatan bagi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang akan maju pada Pilkada DKI 2017.
Dan Rabu siang sejumlah persiapan dilakukan dengan menggelar gladi bersih pemeriksaan kesehatan.
Berdasarkan jadwal Komisi Pemilihan Umum KPU DKI Jakarta, pemeriksaan kesehatan bagi calon pasangan yang telah mendaftar akan dilakukan pada 24 dan 25 September 2016.
Selain pemeriksaan kesehatan, juga dilakukan pemeriksaan psikologis di tempat yang sama.
Sementara untuk pemeriksaan narkoba akan dilakukan oleh Badan Narkotika Nasional (BNN), meliputi pemeriksaan urin, darah, hingga rambut.
Pemeriksaan kesehatan ini melibatkan

Pemeriksaan meliputi pemeriksaan badan secara menyeluruh sesuai rekomendasi dari Ikatan Dokter Indonesia.
Seperti pemeriksaan penyakit dalam, THT, gigi, mulut, ortopedi, hingga jantung.
Sudah ada dari PBD, jadi kami nanti tidak menentukan sehat atau tidak sehat.
Tapi nanti tim dokter nanti menentukan adalah able atau tidak.
Cakap tidaknya calon ini melaksanakan tugas 5 tahun.
Nah, untuk itu kita bentuk tim, terdiri dari tim dokter dari Mintoharjo, kemudian dari ID wilayah.
Dan kami merekrut juga tim independen khusus dari perhimpunan masing-masing spesialis.
Dan tiga ini nanti akan berdiskusi untuk menentukan hasil pemeriksaan masing-masing tim.
Ya, masing-masing spesialis.
Hasil pemeriksaan kesehatan nantinya akan diserahkan oleh tim pemeriksaan kesehatan kepada KPU DKI Jakarta.
Untuk selanjutnya menjadi bahan pertimbangan ditetapkan layak atau tidaknya seorang calon.